Yaudah kalau gitu Boy jalan dulu ya, Ma ya.
Pa, assalamualaikum, Pa.
Bira, Sri, Mang Diman.
Titip papa sama mama ya.
Jagain mereka nanti berantem terus.
Aden nanti di sana hati-hati ya.
Jangan lupa sholat.
Jalan-jalan terakhir kita.
Liburan kita tuh jadi hancur.
Aku maunya kita bener-bener fix.
Jalan berdua, liburan, senang-senang.
Udah berharap banget untuk liburan.
Mas kan udah bikin janji.
Kalau Mas mau liburan sama Reva.
Terus kalau Mas batalin kan kasian.
Pasti dia sedih.
Karena dia mau masuk asrama juga kan, Mas.
Dia butuh liburan.
Papi percaya deh sama aku, Pi.
Adriana itu kuat kok.
Bagi seorang kayak Adriana.
Mual-mual itu hal yang kecil, Pi.
Ntar juga sembuh sendiri.
Kalau nggak demi liburan sama papi dan boy.
Males banget gue sok kompak sama Mahmud.
Oke, kalau kamu gak apa-apa.
Mas sama Reva akan pergi, ya.
Tapi kalau ada apa-apa,
Coba lihat dulu sekali lagi.
Kamu yakin gak apa-apa?
Udah kalau gitu.
Mas pergi dulu ya, sayang ya.
Hati-hati ya, Reva.
Iya nyomud, iya.
Jangan bercandain gue dulu dong.
Bukannya nyindir, itu dede bayi.
Mama tuh vocabulary-nya tuh kurang banget ya.
Kamu tuh kalau belajar bahasa Inggris yang benar.
Jangan kayak mama kamu malu-maluin.
Ani yang bener.
Itu perasaan kayaknya.
Itu Bodrang cuma ngajakin mama kamu jalan-jalan ya.
Itu ala-ala lagi dilamar.
Jawaban I do I do ya gak sih?
Mama ngejawabnya kayak lagi dilamar ya.
Kayaknya nggak tahu sih.
Kalau matre-matre.
Bagus kalau gitu.
I will make up dulu.
Pakai ngintip segala itu si Mele sama si Rere.
Udah semalam ngerjain.
You think enak dengerin gue mesra-mesraan sama si Budrong?
Ya Allah, cakep amat.
Gimana pun caranya kita harus gagalin rencananya mama.
Buat jalan sama si Budrong itu.
Bule gondrong.
Atau sekalian aja kita bikin tuh bule kapok datang lagi ke rumah ini.
Tapi gimana caranya, Tante?
Kamu yang mikir dong, Meli.
Kalau tante yang mikir tuh boleh dateng tante tampolin.
Tante kan lebih tua, harusnya tante lebih mikir dong.
Hmm.
Mel Miri.
Mama gak bisa anterin kamu ke airport.
Soalnya mama ada meeting pagi.
Papa juga, Boy.
Kebetulan pas hari ini itu penandatanganan agreement.
Boy kan sekarang udah gede.
Kalau ke bandara mah bisa sendiri kok.
Iya, tapi bagaimanapun juga kamu harus hati hati ya di sana ya.
Terus jangan lupa nih.
Kamu harus kasih kabar mama.
Nggak liburan dong itu mah.
Iya Boy, yang penting kamu tuh jangan lost contact ya.
Ma, tenang aja pokoknya.
Tenang aja papa sama mama.
Tuh, Pa, lihat tuh anak zaman sekarang tenang tenang.
Gak tahu kali ya kita orang tua mah mikirin ya.
Yaudah kalau gitu Boy jalan dulu ya, Ma ya.
Assalamualaikum, Pa.
Titip papa sama mama ya.
Jagain mereka nanti berantem terus.
Nanti di sana hati-hati ya.
Jangan lupa sholat sama jikirnya ya.
Iya, Bi. Makasih ya.
Udah, Bi. Boy jalan ya, Bi ya.
Pa jadi sedih.
Mama merasa bersalah.
Kan mama lihat sendiri tadi.
Boy juga oke kok pergi ke bandara sendiri.
Bukan masalah ke bandaranya, Pa.
Tapi masalah liburnya.
Harusnya kan salah satu dari kita tuh bisa meluangkan waktu.
Gak perlu lagi, Ma.
Dia juga mungkin seneng kok liburan sendirian gak ada kita.
Dia kan udah gede.
Papa kok gitu amat sih? Papa udah gak sayang lagi sama anak ganteng kita.
Makanya papa biarin dia pergi sendiri.
Kan Boy udah gede.
Kalau dikelonin terus.
Kapan dia dewasanya, Ma?
Sekarang papa mau pergi dulu kantor.
Mama gak usah mikir mikirin Boy.
Kok papa gitu banget ya?
Jawabnya kok begitu ya?
Itu teh si Jomud teh tidur atau pingsan ya?
Hamil atau enggak?
Bisa berdiri. Aduh.
Ya ampun, aduh. Berat banget.
Pelan-pelan. Aduh, ya ampun, aduh. Kamu mah.
Iya Mut, mau diantar ke mana yuk?
Ya, tapi jangan pakai oleng.
Bisa gak sih?
Udah.
Kasur aja ya.
Nyomud teh langsung tidur.
Tidur apa pingsan ini teh?
Apa ya bedanya tidur sama pingsan?
Apa Surti bangunin aja gitu?
Kalau misalnya tidur?
Terus kalau misalnya tidur.
Kalau Surti bangunin.
Malah Surti yang diomelin.
Malah tidur lagi.
Muntah di kasur gimana tuh?
Nyomud, nyomud teh kenapa?
Si nyomud teh.
Aduh, ini teh apa, sakit apa?
Apa cuma sakit perut doang?
Ah, nggak mungkin kalau sakit perut doangan mah.
Pastinya ini mah beneran hamil.